Terbakar cemburu, seorang pria di Palembang, Sumatera Selatan.
Menyiram air keras ke tubuh istri sirinya hingga mengalami luka bakar di tubuh dan wajah.
Ironisnya, perbuatan itu juga mengenai anak korban berusia 7 tahun hingga mengalami luka bakar di bagian wajah.
Pelaku MY sempat buron selama 2 minggu.
Namun pelaku berhasil ditangkap pada Senin 17 Januari lalu di tempat persembunyiannya di kawasan Plaju.
Karena istri kan selingkuh. Selingkuh cak mano? Sudah berapa lama? Sudah ada apa? Baru juga ada selingkuh. Dia dak tahan lagi hidup dengan kau. Apabila situ masih ada ikatan. Ini kan dak katek, cuma Oh. sebelum 3 bulan masih ada. Aman-aman bae. Tapi lah pisah ya kamu tuh ya? Kalau pisah rumah memang sudah pisah, tapi kita masih berhubungan. Setelah dari itu, 3 bulan sebelum.
Atas perbuatannya, tersangka dikenakan pasal berlapis, yakni 355 junto 351 dan pasal Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman kurungan di atas 15 tahun penjara.
Tak diberi uang lebih dari hasil penjualan satu.
Pohon jati, seorang anak di Ponorogo, Jawa Timur tega menganiaya ibu kandung yang telah renta hingga menderita patah tangan dan luka di kepala.
Pria berusia 55 tahun ini kesal kepada sang ibu karena merasa uang pembagian hasil penjualan satu buah pohon jati di tahun 2003 silam tidak sepadan dengan apa yang dia harapkan.
Saat itu sang ibu menjual pohon jati seharga 9 juta rupiah.
Lalu uang itu habis karena langsung dibagikan kepada tiga anaknya, termasuk tersangka, masing-masing 3 juta rupiah.
Kemudian tidak tahu dari arah mana pola pikir tersangka, dia beranggapan bahwa pohon tersebut apabila dijual di tahun 2002, dia masih ada kelebihan uang 5 juta yang dibawa sama ibunya.
Kemudian terjadilah di situ suatu peristiwa penganiayaan.
Penganiayaan yang menyebabkan korban atau ibu dari pelaku ini.
Atas perbuatannya, pelaku terancam hukuman 5 tahun penjara.
Sementara sang ibu yang sudah renta kini menjalani perawatan di rumah sakit.
Tim Liputan CNN Indonesia.